Mulai 2 Juli kemarin, Dirlantas Polda Metro Jaya, Dinas Perhubungan DKI Jakarta, serta Badan Pengelola Transportasi Jabodetabek melakukan sosialisasi rencana pemberlakuan jalur ganjil genap tambahan di beberapa jalan protokol Jakarta.
Perluasan jalur ganjil genap ini dilakukan untuk menyambut Asian Games 2018 pada Agustus mendatang.
Sejumlah ruas jalan seperti Gatot Subroto hingga Slipi, Jalan Rasuna Said Kuningan, dan Jalan S. Parman hingga Persimpangan Tomang tak luput dijadikan bagian jalur tertib lalu lintas ganjil genap.
Hal ini dilakukan untuk mengurangi arus lalu lintas saat pelaksanaan Asian Games dilakukan di Indonesia.
Agustus 2018 adalah hari pertama pemberlakuan ganjil genap di ruas jalan yang sudah ditentukan sebelumnya dengan adanya sanksi tilang bagi para pelanggar.
Hari kedua uji coba penerapan ganjil genap perluasan, pelanggaran masih terjadi. Pemberlakuan perluasan ganjil genap akan diterapkan per 1 Agustus.
Dan berikut pantauan koresponden CNN Indonesia, Mumtazah Chatradiningrat.
Saat ini waktu menunjukkan pukul 7.15 pagi dan saat ini saya berada di Simpang Kuningan, Jakarta Selatan.
Lokasi tempat bertemunya tiga jalan yang kini masuk ke kawasan ganjil genap, yakni Jalan Gatot Subroto, Jalan HR Rasuna Said,
Dan juga Jalan MT Haryono.
Namun hingga pagi hari ini saya masih melihat adanya pelanggaran-pelanggaran yang terjadi.
Hari ini tanggal 3 Juli, itu artinya kendaraan yang boleh melalui tiga jalan ini adalah kendaraan-kendaraan dengan plat ganjil.
Namun faktanya hingga pagi hari ini saya masih melihat adanya kendaraan-kendaraan berplat genap yang melalui tiga jalan utama ini.
Memang bagi para pelanggar tidak akan dikenakan sanksi apa pun di minggu pertama penerapan kebijakan baru ini.
Namun kemudian seharusnya di kawasan
Kawasan-kawasan yang memang saat ini masuk ke dalam kebijakan baru ini, sudah ada para petugas dari Dinas Perhubungan.
Ataupun dari Ditlantas Polda Metro Jaya yang senantiasa memberikan sosialisasi dan juga himbauan-himbauan kepada para pengguna jalan.
Bahwa kawasan-kawasan mereka lalui ini adalah kawasan-kawasan yang masuk ke ganjil genap perluasan.
Namun faktanya di tempat saya berada saat ini saya tidak melihat adanya satupun para petugas Dinas Perhubungan.
Ataupun dari Ditlantas Polda Metro Jaya yang bertugas.
Padahal ini adalah minggu sosialisasi yang seharusnya digunakan maksimal untuk memastikan bahwa seluruh pengguna jalan tahu bahwa mereka melakukan pelanggaran.
Pelanggaran ini baru akan ditindak pada tanggal 1 Agustus 2018 nanti, yang mana bagi para pelanggar akan dikenakan denda Rp500.000.
Ataupun jika tidak bisa membayar akan dikenakan kurungan penjara 2 bulan.
Dan setelah minggu pertama sosialisasi, di minggu kedua para pengguna jalan akan diberikan peringatan.
dan di minggu ketiga maka akan diberikan peringatan
Mereka akan dialihkan. Itu artinya jika mereka memasuki kawasan ganjil genap, mereka akan dialihkan ke jalur alternatif agar mereka mengetahui bahwa mereka melakukan pelanggaran.
Mumtazah Chattaningrat, Jakarta.
Ganjil genap kini meliputi kawasan sepanjang 37 km.
Tidak hanya itu, waktu penerapannya menjadi setiap hari mulai pukul 6 pagi hingga 9 malam.
Para pengguna jalan dapat mengambil sejumlah alternatif baik berkendara melalui rute alternatif ataupun menaiki bus pengumpan.
Yang pertama di kawasan Jakarta Timur.
Jalan Perintis Kemerdekaan menuju Jalan Suprapto, kemudian Jalan Salemba Raya dan Matraman.
Masih dari kawasan Jakarta Timur, dari akses tol Cikampek, kita bisa menuju Jalan Sutoyo, kemudian Jalan Dewi Sartika.
Kita beralih ke Jakarta Selatan.
Dari Jalan Warung Jati Barat menuju Jalan Pejaten Raya, lalu ke arah Jalan Pasar Minggu, Jalan Supomo, lalu Jalan Saharjo.
Kemudian Dishub DKI juga menyarankan Jalan RA Kartini menuju Jalan Ciputat Raya sebagai jalan alternatif.
Jika Anda di kawasan Jakarta Utara, Anda bisa menempuh jalur Jalan RE Martadinata, Jalan Danau Sunter Barat, Jalan HBR Motik, Jalan Gunung Sahari.
Tak hanya itu, Dishub DKI juga memberikan alternatif Jalan S. Parman menuju Jalan Tomang Raya, lalu ke arah Jalan Suryo Pranoto atau Jalan Cideng.